sampai jumpa di video selanjutnya

Tasya suka sama mainan.
Emang gue mikirin Tasya apa? Enggak kok. Gue kok yang suka sama mainan.
Boneka ini. Tristan, ya semua cewek pasti suka.
Suka lah kalau misalnya dikasih boneka.
Boneka lucu kayak gini. Oke. Terus kamu
Sendiri mau apa? Ini? Ini? Itu? Oke.
Kalau gitu, tolong dibungkus semuanya, tapi yang
Rapi ya. Tolong Mbak dibungkusin ya. Tunggu sebentar ya. Simpan di mana?
Aja nih, di sini.
Tenang, ada kejutan.
Kalau lo mau tahu jawabannya, lo sendiri kan yang bilang sama gue.
Kalau lo nggak suka sama Tristan, lo benci sama Tristan.
Giliran lu deket sama orang lain, nah,
Pikiran lo balik lagi ke Tristan.
Lo sendiri, Sya.
Yang udah ngerubah rasa benci lo jadi cinta.
Sumpah ya, siapa sih orang iseng banget naruh binatang jijik kayak gitu di sini?

susah juga geng gok lily gini
sungguh kesitu ya

ya bangun dong

Sakit sampai kayak gitu?
Kalian harus tahu.
Boneka itu bukan.
Sekedar boneka buat Tasya.
Dia itu takut.
Banget sama anjing.
Pokoknya dia anti banget yang namanya anjing.
Dia pernah dikejar-kejar sama anjing besar.
Dia kecebur di got.
Dan kalau misalnya dia.
Tahu kalau Pak Tristan akan.
Kasih boneka anjing itu ke dia.
Pasti dia akan marah besar.
Maksud kamu apa ngasih aku anjing kayak gitu?
Kamu tahu aku paling nggak suka sama boneka.
Dan aku benci banget.
Kenapa sih kamu harus lakuin itu?
Semua yang kamu lakuin.
Aku makin benci sama kamu.
Jadi lebih baik kamu pergi dari kehidupan aku.
Ya, kamu jangan marah-marah kayak gitu dong.
Aku kan nggak tahu kalau kamu.
Nggak suka sama boneka guk-guk.
Jangan marah ya.
Kamu jauh-jauh ya dari aku.
Membenci saya jauh dari sebelumnya, Fit.
Tapi kita urus masalah Maudi nanti aja, Pit.
Yang sekarang saya mau tanya sama kamu.
Coba cari tahu kira-kira Tasya itu suka apa.
Saya mau kasih sesuatu yang spesial buat Tasya.
Sesuatu yang orang lain belum pernah ngasih.
Pokoknya sesuatu yang baru aja.
Baik, Pak. Kalau gitu saya akan segera cari tahu, Pak.
terima kasih pak
Odi, ada apa?
Kamu tuh gimana sih?
Aku kan mau ngebantu kamu untuk curi hatinya Tasya.
Maudi, kamu tuh sebetulnya mau bantuin aku.
Atau kamu mau jebak aku sih?
Kamu ngejebak aku gitu?
Maudi, aku berani taruhan kamu itu.
Kamu udah berhasil.
Aku akuin kamu berhasil, kamu hebat.
Kamu udah berhasil bikin Tasya jadi makin benci sama aku.
Karena kamu tahu Tasya nggak suka sama anjing.
Kamu suruh aku ngasih Tasya boneka anjing.
Kamu emang hebat, tapi kamu belum bisa dibilang sukses.
Karena ini semua pasti nggak sesuai sama pikiran kamu kan.
Kamu nggak tahu kalau Tasya bakal datang ke aku.
Dan dia bakal nunjukin kebenciannya ke aku, ya kan?
Menurut saran aku, kalau emang kamu mau ngelakuin sesuatu,
Kamu harus pikirin dulu sebab akibatnya itu apa yang di depan, ya kan?
kalau kayak begini kan jadinya nggak enak
Kamu udah ketahuan bohong.
Terus kamu ketemu orang yang kamu bohongin lagi.
Makanya sebelum ketemu aku, kamu banyak-banyakin dulu latihan.
Mami tahu rencana kita berantakan lagi.
Mami pasti bakal marah-marah sama gue.
Nyokap gue sama gue ya sama aja. Apa bedanya sih?
Lo ngapain masih di sini?
Nggak ada yang bisa ngatur apa yang harus gue lakuin, Maudy.
Lo sadar gak sih?
Jadi gue bisa dong nyuruh-nyuruh lo.
Dan asal lo tahu ya.
Pak Tristan tuh lagi tergoda banget sama Tasya.
Dan gue yakin banget.
Posisi lo bentar lagi akan disingkirin sama Pak Tristan.
Dan sekedar informasi buat lo ya, Ren ya.
Mending lo samperin Tasya deh, ya.
Ngerebut hatinya dia. Ngerti?
Apa yang udah kamu dapetin?
Jadi begini Pak, Tasya itu lagi ngefans sama band.
Yang masuk top 40 sekarang, Kak.
Bapak tahu kan?
Pokoknya Tasya tuh ngefans banget sama band ini, Pak.
Dan rencananya mereka mau ngadain konser minggu ini, Pak.
Nah, itu dia.
Kalau begitu sekarang juga kamu
Tenang aja, Pak.
Semuanya saya sudah siapin.
Kamu emang paling bisa diandelin, Fit.
Tadi kamu mau tahu?
Tapi sekarang nggak jadi marah.
Karena kamu pintar.
Makasih ya, Fit ya.
Filmnya bagus nih, Fit. Kamu nonton aja.
Saya pergi dulu, saya mau nganterin tiket ke Tasya. Oke, good luck, Pak. Baju-baju ini tuh murah, bisa.
kota syok kota syok pulau munci ya apa
ada kata yang di
Maafin gue ya. Kalau sikap gue dari semalam sampai tadi pagi udah bikin lo bingung.
Cuman ya, gue mau jujur aja. Cowok mana pun nggak akan suka kalau bersaing sama dia.
Udah, lo gak usah mikirin masalah omongan gue.
Yang penting sekarang lu udah gak bingung kan sama kelakuan gue?
Bayang-bayang dirimu seperti hantu yang berkeliaran di hatiku. Ren, duit-duit kita mana dong? Capek nih.
jangan gitu dong
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
ya terkutaya terkutaya